Saudara, Organisasi Papua Merdeka atau OPM kembali menyerang Polsek Homeo dan membakar bangunan sekolah dasar di Intan Jaya, Papua Tengah.
OPM kembali berulah dengan membakar bangunan Sekolah Dasar Negeri Inpres Pogapa, Distrik Homeo, Kabupaten Intan Jaya pada Rabu pagi.
Kasatgas Humas Damai Cartenz AKBP Bayu Suseno menyatakan sebelum membakar bangunan sekolah,
OPM sempat melepaskan tembakan ke arah Polsek Homeo yang berjarak kurang lebih 50 meter.
Sempat terjadi kontak tembak kurang lebih 30 menit dan diduga pelaku merupakan OPM pimpinan Kogoya.
Pembakaran sebuah SD di Distrik Homeo.
Diduga pelakunya merupakan kelompok KKB pimpinan dari Undius Kogoya.